Lepasin Bagus, Om. Bagus. Bagus mau pulang. Mau pulang ke mana?
Kalian udah gak punya rumah, ya? Mau sama ibu. Om, lepasin, Om. Mau sama ibu. Ibu kalian udah nggak ada, sendirian.

Ini anak. Jangan, Om, lepasin. Menurut nggak? Menurut apa mau gue?
Tenggelamin. Iya, Om. Tapi jangan bawa kita keluar jauh-jauh dari Jakarta. Ya, jangan tenggelamin bagus, Om. Diam, diam, diam, diam, diam, diam. Kita cari angkot sekarang.
Om, jangan, Om.